Selamat sore, hari ini sidang kasus pembunuhan Wayan Mirna Salihin dengan terdakwa Jessica Kumala.
Wongso kembali dilanjutkan di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat. Berbeda dengan agenda sidang sebelumnya.
Sidang ke-18 hari ini akan menghadirkan saksi dari pihak terdakwa. Apa
Saja kesaksian yang disebut-sebut.
Akan meringankan dakwaan bagi Jessica Kumala.
Wongso, Anda menyaksikan Breaking News CNN Indonesia. Sidang kasus kopi bersianida.
Bersama saya, Pangeran Punce. Dan kini kami ajak Anda untuk mengikuti
Kembali lanjutan sidang kasus kopi bersianida dengan terdakwa tunggal Jessica Kumala Wongso.
Langsung dari Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Iya, maaf. Kualifikasi saya sebagai penerjemah tersumpah dan ini adalah tadi terjemahan dari biodata beliau. Kami terjemahkan dalam.
Bahasa Indonesia yang tersurat. Cuma karena baru tadi dapat, jadi nggak sempat difotokopi yang mulia. Iya. Tapi kami akan bacakan nanti. Paspor, paspor, Pak. Kopi paspor. Ong Beng Beng. Namanya Bapak Ong Beng Beng. Ong Beng Beng. Ya, Ong Beng Beng.
Namanya. Tapi kalau dalam penulisan bahasa Inggris kan buatnya Peng Peng Hong. Jadi ya, silakan duduk. Ada kopinya ini. Kopi. Ada. Kopi. Kopi paspor ada. Paspor.

Ke panitera. Oke. Ya, nanti di copy semua ya. Sini. Nanti bahasa Indonesianya ada di penasihat hukum, nanti di copy sama kami ya. Baik. Identitas dari ahli ya, yang akan diterjemahkan ya.
Your identity. Langsung terjemahkan. Yeah. Langsung terjemahkan apa yang dikatakan hakim, diterjemahkan.
Langsung. Setiap majelis ngomong apa sampaikan. Iya, memang saya tadi Pakai mic. Tidak langsung pakai mic. Begini ya, setelah kita tanyakan.
Identitas dari ahli juga sebagai.
Sebagai penerjemah agar mengucapkan sumpah di persidangan ya. Yes, so after we ask your identity, we also would like you and also the translator.
nanti supaya diterjemahkan ke bahasa inggris
Ya. Tempat tanggal lahir? Your place and date of birth. Penang, 10 November 1964. Penang, 10 November 1964. Jenis kelamin? Sex. Laki-laki ya. Your sex. Male. Laki-laki. Agama? Your religion? Buddhist. Buddha. Apa? Agama Buddha. Agama Buddha. Alamat tempat tinggal? Your address? Now I'm staying at 10, The Enclave, number 10, The
Enclave, Underwood in Queensland, Australia. Number 10, the Enclave Underwood di Queensland, Australia. Nanti tertulis ya supaya Yeah, so they asking for written address. Please write down your address and later on I'll give to the Judges. Kewarganegaraan? Kewarganegaraan. What is your citizenship, nationality? Australian. Australia, warga negara Australia. Apakah ada hubungan keluarga dengan terdakwa? Do you have
Relationship with the indicted, with the defendant? No. Tidak. Tidak. Bersediakah bersumpah?
Menurut agama? So you are going to take an oath.
According to your religion, to what
To religion or through affirmation? Saya bisa mengambil sumpah menurut agama atau menurut afirmasi.
Saya alamat lengkap ada di.
Sana semua. Warga negara Bapak? Indonesia. Bersedia bersumpah juga sebagai penerjemah? Iya. Silakan sekarang ahli dulu.
Up and take an oath. Tanya dulu dia ahli di bidang apa? Come here. Come here. Ahli di bidang apa dia? Ahli bidang patologi. Iya, ini. Oh, patologi. Baik, diterjemahkan ya. Baik, yes. Belum dimulai yang mulia. Betul betul. Diterjemahkan ke bahasa Indonesia, ke bahasa Inggris. Ke bahasa Inggris, oke.
Jadi kami akan mengucapkan secara bahasa
Indonesia karena itu bahasa nasional.
Kita ya. Nanti supaya diterjemahkan ke bahasa Inggris. Yes, yeah. So I will say in Indonesian because this is our national.
Language, then I will translate it into English for you. Ya, mulai. Start. Ya. Yeah, okay. Demi Sang Hyang Adi Buddha. In the name of Sang Hyang Adi Buddha, in the name
Will give statement, Pendapat, Opinions, opinions, soal-soal, maksudnya soal-soal issues, issues, Ya, issues.
Keahlian saya di bidang patologi.
Tidak lain daripada yang sebenarnya. And.
Nothing but the truth. And nothing but the truth. Ya, terima kasih. Thank you. Thank you. Saya. Sekarang saudara sebagai penerjemah. Ya.
Jadi ahli maupun penterjemah sudah bersumpah sesuai agamanya. So the witness and the interpreter has already taken an oath.
Untuk menjawab pertanyaan-pertanyaan yang diajukan oleh penasihat hukum, jaksa penuntut umum, maupun majelis hakim.
And are here to answer all the questions asked by the public prosecutors as well as by the judges, by the panel of judges.
Untuk yang pertama.
Kami persilakan kepada penasihat hukum.
I will give the floor first to the legal advisor. Silakan. Terima kasih, Yang Mulia. Please, the floor is yours. First of all, I would like to thank you very much for Mr. Beng Ong for your presence in this court to testify.
Regarding my client case, and because according to Indonesian law, you have to testify in Indonesian language.
Kami mengucapkan terima kasih kepada Mr. Ong Ping Peng atas kesediaannya untuk hadir dalam persidangan ini sebagai saksi.
Karena di dalam persidangan ini yang digunakan adalah bahasa Indonesia, maka bahasa Indonesia lah yang akan dipakai selama jalannya persidangan.
Mr. Beong, sebelum.
Saya mengajukan pertanyaan-pertanyaan kepada saudara.
Sarong ping ping.
Saya pertama-tama ingin mengetahui kurikulum vitae daripada ahli.
Untuk mempercepat mungkin.
Karena di sini sudah ada translation.
Saya minta saudara coba menjelaskan dulu sedikit overview.
Overview daripada CV saudara.
Kalau saya bacakan semua ini ada berapa puluh halaman, jadi cukup overview saja.
Saat ini saya bekerja sebagai patologis forensik senior.
Di Dinas Kesehatan dan Keilmuan Queensland di Brisbane.
Sejak tahun 2000.
Saya juga memegang jabatan dosen senior.
Saya memulai pendidikan atau pelatihan saya di bidang patologi.
pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Dan pada tahap awal.
I trained in Malaysia.
Saya mendapatkan pelatihan atau pendidikan di Malaysia.
Sebelum saya memenuhi kualifikasi.
Singapore. Saya pergi ke Singapura.
Kingdom. Dan juga ke Inggris.
To complete my training. Untuk menyelesaikan pelatihan saya. So at the moment,
Jadi pada waktu itu.
Dan saya juga memegang.
Saya memiliki diploma.
Di bidang jurisprudensi medis.
Diploma jurisprudensi medis di bidang patologi.
Saya juga ada memegang atau mempunyai gelar master di bidang patologi.
Dari Universitas Malaya di Kuala Lumpur.
Adalah anggota seumur hidup.
Akademi Kedokteran Malaysia.
Saya juga adalah.
Saya juga adalah.
Dan saya juga adalah.
Dan saya juga adalah anggota yayasan.
dari fakultas forensik dan kedokteran forensik dan hukum
Forensik dan kedokteran forensik dan hukum.
coba seolah jelaskan
Coba saudara jelaskan.
Kepada kami mungkin.
Uh,
Kira-kira apa pengalaman pertama?
Pengalaman yang sudah pernah Anda lakukan sebagai seorang.
Please explain to us your experience as a forensic pathologist. My main
Pekerjaan jenis.
Pekerjaan utama saya.
Is to perform postmortem.
Examination. Adalah melakukan pemeriksaan post-mortem.
Atau pemeriksaan pasca kematian.
And I have performed.
Dan saya sudah Roughly 2,500 cases. Saya
Dan saya sudah melakukan pemeriksaan seperti itu kira-kira.
Saya adalah seorang pemeriksa.
Seorang examiner.
Di bidang patologi forensik.
Also in the committee. Saya juga duduk dalam.
Kepanitiaan atau komite of the Royal College.
In the appointment of overseas trained specialists.
Saya juga adalah seorang reviewer.
Atau pengkaji ulang.
For several forensic.
Journals. Saya adalah seorang yang
Pengkaji ulang untuk beberapa.
And I must.
In the international.
jurnal kriminal internasional
List of.
dari sebuah expert
Forensic pathology.
Dan saya juga berada dalam.
Mahkamah Kriminal Internasional.
Untuk bidang patologi.
Saudara pernah juga.
Untuk melakukan beberapa.
Sebagai tim forensik.
Mungkin di Inggris atau di luar negeri.
Have you ever been a
Assigned to work as part of a forensic.
Team and.
To at least.
Two.
Sekurang-kurangnya dua kali.
And the second is in Bali, Indonesia. Dan yang kedua
Saya ditugaskan ke Bali, Indonesia.
Kalau di Kosovo itu.
Untuk apa itu?
Untuk melakukan kegiatan apa?
Why did you go to Kosovo? What
Setelah Perang Saudara.
Bodies that.
Dilakukan pemeriksaan terhadap.
And I was a pathologist.
Under the
British forensic team.
Dan saat itu saya bertugas sebagai
Seorang patologis di bawah tim.
Kalau yang di Bali?
Menugaskan saudara ke Bali?
Your assignment in Bali?
I was Who assigned?
You to go to Bali?
Australian Federal Police.
Melalui Kepolisian Federal Australia.
Because of the booming disaster.
In Bali.
Karena bom Bali. Oh, jadi.
Pemeriksaan apa di Bali?
Post-mortem examinations on the victims. Saya.
Bom Bali tersebut.
Apakah juga itu diketahui?
Oleh Polisi Republik Indonesia.
Did you do that in the
Knowledge of the Indonesian.
Police of Indonesia.
Police.
Yes, and I think.
I was given a
Saya juga bahkan diberi sertifikat penghargaan. Oleh.
Siapa? By whom? Indonesian police. Oleh kepolisian.
The Bali bombing disaster.
Untuk bantuan yang diberikan.
Bisa saudara tunjukkan?
Salah satu sertifikatnya.
Could you show us the token?
Yang mulia, That you get from the Indonesian.
Please. Ini adalah fotokopinya, Pak. Ini fotokopinya, Pak.
Fotokopi, bukan asli.
Nanti bisa kita berikan aslinya. CNN Indonesia.